Presiden Joko Widodo menerima sekaligus menyerahkan surat kepercayaan 7 duta besar luar biasa dan berkuasa penuh untuk Indonesia di Istana Merdeka, Jakarta, Rabu pagi.
Proses penyerahan surat kepercayaan kepada 7 duta besar tersebut sekaligus menandai dimulainya penugasan resmi para duta besar negara sahabat.
Bapak Presiden Yang Mulia Tuan Ashraf Muhammad Muqwib Sultan untuk menyerahkan surat-surat kepercayaan sebagai Duta Besar Luar Biasa dan berkuasa penuh Republik Arab Mesir untuk Republik Indonesia. Ketujuh duta besar berkuasa penuh untuk Indonesia yang diterima Presiden Joko Widodo di ruang kredensial Istana Merdeka Jakarta adalah Maynor Jacono Cuyun Salguero dari Republik Guatemala, Ashraf Mohamed Mukwib Sultan dari Republik Arab Mesir, Tania Velasquez Lopez dari Republik Kuba. Qatar menempatkan Fauzia Edres Salman Al-Silaiti, Republik Islam.
Mauritania menempatkan Mohamed At-Talob Zain Al-Abidin.
Dan Persatuan Emirat Arab menempatkan Abdullah Salem Obaid Salem Aid Hareri.
Selama proses serah terima surat kepercayaan, baik Presiden, seluruh duta besar dan petugas yang hadir menggunakan masker dan melakukan physical distancing sesuai dengan protokol kesehatan.